Sementara banjir yang melanda Kabupaten Kudus, Jawa Tengah
Menggenangi ribuan rumah warga di 29 desa di 5 kecamatan.
Di Desa Setro Kalangan, hampir 80% warganya sudah mengungsi.
Ketinggian air di perkampungan sudah mencapai 2 meter.
Warga yang masih bertahan akhirnya memutuskan untuk mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Dan para relawan juga terus melakukan evakuasi terhadap ibu dan anak.
Data BPBD Kabupaten Kudus mencatat sudah ada lebih dari 10 lokasi pengungsian.
Yang telah disiapkan oleh pemerintah daerah.
Dapur umum juga dibuat untuk memenuhi kebutuhan logistik pengungsi.